Ahli epidemiologi Universitas Indonesia Budi Haryanto mengatakan DKI Jakarta dinilai masih layak menerapkan PSBB transisi.
Lantaran angka positivity rate di DKI Jakarta masih sesuai standar WHO.
Kendati demikian, Pemprov DKI Jakarta diminta meningkatkan pengawasan terhadap penerapan protokol kesehatan di Jakarta.
Dengan angka kematian akibat COVID-19 yang sudah melebihi 1.000 kasus.
DKI Jakarta masih dinilai aman untuk menerapkan PSBB transisi dibandingkan harus kembali ke masa PSBB awal.
Yang dinilai menghambat kegiatan ekonomi di ibu kota.
Kendati demikian, peningkatan pengawasan terhadap penerapan protokol kesehatan di DKI Jakarta perlu ditingkatkan.
Termasuk pengetatan penerapan denda bagi pelanggar PSBB transisi. Saya kira kok kelihatannya.
dengan psbb transisi itu jelas dari sisi ekonomi kelihatan
PSBB transisi itu jelas dari sisi ekonomi kelihatan menggeliat.
Gitu. Sebenarnya tidak bahaya-bahaya amat ya di DKI Jakarta dari positive rate.
Tapi ini kan masalahnya masalah angka saja itu.
Positive rate dan sebagainya itu kan hanya indikator.